Olimpiade Barcelona 1992 cabang olahraga bulu tangkis resmi dipertandingkan untuk pertama kalinya.
Saat itu, tekanan dan beban untuk bisa menyumbangkan medali emas pertama bagi Indonesia.
Sangat dirasakan oleh atlet-atlet bulu tangkis kita.
Semua mungkin tertumpu ke bulu tangkis ya, dan saya salah satu yang memang ditargetkan.
Meraih medali emas di sana karena memang saya salah satu yang diunggulkan.
Saya waktu itu ranking 1 dunia, saya dan juga Ardi BW waktu itu yang sama-sama ranking 1 dunia ya.
Kalau saya pribadi melihat, kenapa saya bisa menang di Olimpiade adalah persiapan saya, Mas.
Jadi saya kerja lebih keras, ekstra betul-betul apa namanya latihannya, Mas.
Dari hari ke hari selama 3 bulan itu. Saya merasa itu sih.
Pertandingan demi pertandingan pun dilalui Susi dan Alan dengan mulus.
Hingga akhirnya keduanya sampai di partai puncak.
Susi berhadapan dengan musuh bebuyutannya asal Korea.
Bang Soyun. Sementara Alan harus menghadapi rekan senegaranya, Ardi Bernardus Wiranata.
Dan momen yang mungkin sampai sekarang yang selalu diulang-ulang adalah pada saat poin terakhir.
Di mana bola tanggung pengembalian saya yang disambar oleh Bang Soyun ternyata out ya.
Di belakang kiri belakang saya di backhand tuh.
Nah, itulah mungkin satu-satunya ekspresi saya yang mungkin apa ya, tidak dari biasanya.
Set pertama saya menang, Mas.
Set kedua saya tertinggal 9-1 dan saya bisa menyamakan 13.
Itu momen krusial bagi saya.
Dan apa 13 sama itu saya sangat confident dan sangat yakin dan apa namanya.
Dan saya pasti memenangkan pertandingan itu. Saya yakinnya di situ sih, Mas, sebetulnya.
Kejayaan nomor tunggal bulu tangkis Indonesia di Olimpiade baru terulang kembali 12 tahun kemudian.
di Olimpiade Athena 2004 lewat Taufik Hidayat.
Keberhasilan di Athena ini sekaligus menebus kegagalan Taufik di Olimpiade sebelumnya di Sydney tahun 2000.
Nah, di situ mungkin jadi pelajaran saya gitu, bahwa saya ngerasa semua orang ngelihat ke saya.
Dengan saya sebagai ranking 1 di dunia dan beban ke saya gitu.
Ternyata saya di situ belum waktunya.
Usai Olimpiade Sydney, berbagai masalah sempat melanda karir Taufik sebagai pemain.
Namun dengan tekad dan kerja keras di Athena 2004, Taufik mampu membuktikan kualitasnya.
Sebagai salah satu pemain bulu tangkis terbaik.
yang pernah dimiliki Indonesia.
Momen di final saat bertemu pemain Korea Son Seung-mu juga terekam jelas dalam ingatan Taufik.
Kalau dilihat poinnya mungkin orang nggak tahu gampang ya, cuman 15.
Tapi di awal game itu saya yang nervous, saya gemeteran.
Ya, akhirnya kan dia 7-0, dia hanya.

Set kedua udah yang ya udah menikmati aja di lapangan, udah kayak nari.
Aja gitu loh. Maksudnya yang udah nggak ada beban lagi gitu loh. Tinggal nunggu garis finish aja ibaratnya.
Kenangan meraih prestasi dan podium tertinggi di Olimpiade pun menjadi salah satu momen terbaik dalam hidup para pahlawan olahraga Indonesia ini.
Di situlah sebagai seorang atlet, sebagai orang Indonesia, sebagai anak bangsa, kebanggaan, keharuan, kegembiraan.
terbayar juga mas lunas performance saya yang kurang baik pada saat bulan mei itu saya terbayar luna dan keringin
Lunas performance saya yang kurang baik pada saat bulan Mei itu, saya terbayar lunas. One.
Sekali juara Olimpik itu nggak akan pernah hilang.
Dikenang siapa pun, berapa turunan ya kita nggak tahu.
Taufik Hidayat menjadi pemain terakhir di nomor tunggal yang mampu meraih emas Olimpiade bagi Indonesia.
Pada Olimpiade 2008 dan 2016, nomor ganda putra dan ganda campuran menjadi tumpuan tim Merah Putih.
Kini di Olimpiade Tokyo 2020, 11 atlet bulu tangkis Indonesia.
Tengah berjuang untuk bisa kembali meneruskan tradisi emas Olimpiade yang sempat terputus pada tahun 2012.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.